Tahun baru 2020, mungkin kita ada baiknya untuk melihat bagaimana suasana di Jakarta.
Bagaimana suasana di Jakarta? Coba dong kita lihat, kita intip sedikit.
Dan kita akan bergabung nih ya.
Itu di Monas. Wah, udah ada yang kebelet nih langsung nyalain kembang api di sana.
Dan ada juga di Bundaran HI ini ya, ada Arman Helmi.
Wah, itu kembang api sudah mulai menyala-nyala di patung Selamat Datang.
Di Bundaran HI.
Oke, tinggal 1 menit lagi.
Kita akan berganti tahun.
Dan sepertinya suasana ataupun cuaca di sana memang masih sedikit gerimis begitu ya.
Tapi tidak menyulutkan semangat-semangat para warga yang berada di sana untuk merayakan pergantian tahun.
Tentunya dong, jangan sampai semangatnya jadi berkurang.
Karena kalau hujan itu identik dengan keberuntungan. Ingat.
Siapa tahu dengan hujan di tahun baru.
Ini adalah pertanda bahwa nanti di tahun 2020 ini datangnya keberuntungan ini akan bertubi-tubi.
Oke, sudah berapa?
Oke, ini tinggal beberapa detik lagi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 3, 1. Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru untuk Anda yang berada di wilayah Indonesia.
Indonesia bagian Barat.
Kita bisa menyaksikan kemeriahan ya.
Kita lihat ini sama-sama dulu.
Lasernya sudah menunjukkan angka.
2020.
Kameramen gue.
Oke, itulah bagaimana detik-detik pergantian tahun di Bundaran Hotel Indonesia. Siap-siap ya.
Dan juga di Tugu Monumen Nasional yang menjadi ikon Jakarta selama ini ya.
Sejak tahun 1960-an Monas ini sudah ada dan tentunya menjadi tempat berkumpulnya.
Masyarakat di Indonesia juga, khususnya wilayah Jakarta untuk berada di sana.
Wah, ini bagus banget nih ya kembang api bertebaran di mana-mana menyambut tahun 2020.
Kita lihat di Bundaran HI sendiri, itu ada di.
Wow, bagus sekali nih. Kita akan melihat bagaimana keseruannya nanti ya.
Tapi kalau misalnya dibanding-bandingkan, jangan dibandingin sebenarnya.
Tapi kalau kita melihat lagi wilayah Bali beberapa waktu yang lalu.
Jam yang lalu tepatnya. Itu menarik sekali, ada musik. Musik dari Katy Perry.
Itu dari wilayah barat lah ya. Iya, tapi Campurkan dengan koplo. dicampurkan. Dengan koplo.
Jadi ada sedikit sentuhan lokalnya. Lokalnya. Dan itu Tapi mungkin di sini ada juga, cuma nggak kedengaran bagi kita.
Tapi itu yang di Bali tadi ini seru banget sih, Bang.
Karena jadi mungkin yang di sana tuh langsung moodnya naik gitu kan ya, langsung bergembira.
Tapi kayaknya kalau di HI dan Monas nggak mungkin kalah seru lah ya dari Bali.
Bisa terlihat dari.
Berbagai macam kembang api yang dilontarkan ke sana.
Tapi ini Mbak Rifda sendiri pernah ke ini melihat secara langsung bagaimana suasana tahun baru di Monas seperti ini? Pernah?
Pernah sama sekali.
Ke mana aja ini? Ini kalau ditanyain nanti udah pernah ke Monas belum?
Bahkan teman saya juga ada yang belum pernah ke Monas.
Padahal dia orang Jakarta, gimana sih?
Sudah pernah ke Monas. Oh.
Sudah pernah ke Monas tapi ulang tahun baru begini belum pernah.
Baru belum pernah.
Harus mencoba sih.
Biasanya tahun baru ke mana?
Biasanya di rumah aja istirahat.
Karena kan tanggal 2-nya seperti biasa harus latihan lagi. Oh.
Harus latihan. Jadi tiada hari tanpa latihan, tapi memang diselingi dengan kuliah itu tadi.
Nah, itu tadi gimana kita lihat bagaimana suasana di Monas yang masih terus ramai dengan apa ya, itu kembang api, laser dan lain sebagainya memang ada di sana.
Yang memang sudah disiapkan dari beberapa hari yang lalu ya.
tidak hanya di monas tapi juga tadi di bundaran hotel itu
Bundaran Hotel Indonesia juga disiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta dengan berbagai macam acara seperti adanya panggung hiburan, lalu juga ada nikah massal.
Ini yang Sarah katanya kepingin ini untuk tahu.
Tadi Kayaknya kamu deh yang meng-highlight menikah masa. Depan. Amin. Oh,
Sebenarnya saya minta doa sih dari Sarah, dari masyarakat Indonesia yang menonton CNN Indonesia supaya mana tahu nanti ada yang langsung diijabah sama Allah Subhanahu.
Ini Iqbal akan diaminin dan didoain dari warga.
Di Indonesia nih, dari Sabang dan Merauke.
Ya, tidak hanya saya, tapi untuk Anda-Anda semua yang lagi jomblo mungkin bisa langsung bisa terrealisasi apa keinginannya.
Kita ke Arman Helmi terlebih dahulu di Bundaran Hotel Indonesia.
Coba Arman, bagaimana suasana di sana? Aduh, sayang sekali hujan.

semua di dasar dengan semangat
semua di dalam sosial

Dengan laporan Anda, Arman. Munculnya persatuan. Ini semua didasari dengan semangat keadilan sosial. Di Jakarta kita terus mengikhtiarkan dan harapannya dengan adanya konsensus ada perasaan kebersamaan.
ya baik teman teman maifri dan juga iqbal saat ini di kawasan bundaran hotel indonesia semakin ramai
semakin padat meskipun hujan tetap awet mengguyur kota jakarta namun itu sama sekali tidak menyurutkan antusiasme daripada masyarakat
Semakin padat meskipun hujan tetap awet mengguyur kota Jakarta, namun itu sama sekali tidak menyurutkan antusiasme daripada masyarakat.
Baik warga Jakarta ataupun juga pendatang dari kota-kota lain yang ingin menghabiskan malam tahun baru mereka di Jakarta seperti itu.
Karena memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada menjelang tahun baru ini mempersiapkan ada kurang lebih 5 lokasi atau 5 panggung hiburan rakyat.
Yang digelar mulai dari kawasan Pantai Ancol, kemudian juga di halaman Balai Kota, kemudian Bundaran Hotel Indonesia.
Kemudian juga ada spot budaya Duku Atas seperti itu.
Dan ada juga berbagai pertunjukan musik tepi barat dan tepi timur yang berlangsung di depan trotoar Sarinah ataupun juga trotoar Bawaslu.
Kemudian juga ada di depan trotoar Bank UOB seperti itu.
Tapi pertunjukan musik ini telah berlangsung sejak sore hingga pukul 10 tadi seperti itu.
Dan dilanjutkan juga dengan pertunjukan ataupun juga panggung hiburan yang ada di Bundaran Hotel Indonesia.
saat ini gubernur dki jakarta anies baswedan bersama unsur dki jakarta
Bersama unsur ataupun juga jajaran Muspida di DKI Jakarta sudah berada di panggung utama.
Untuk memberikan sambutan ataupun juga memberikan apresiasi kepada warga ibu kota yang sudah hadir meramaikan tahun baru 2020.
Ada pun hiburan-hiburan yang disuguhkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Diharapkan selain memberikan hiburan tapi juga sekaligus memberikan kebahagiaan.
Dan juga sekaligus menjadi wadah silaturahmi atau bertemu berbaur dari segala lapisan.
Segala golongan, sekaligus juga untuk menyaksikan dan juga menikmati hasil-hasil pembangunan yang telah dibuat oleh pemerintah.
Di mana warga juga diajak bisa melihat wajah baru Jakarta yang setiap hari ada perubahan seperti itu dan semakin ciamik katanya.
Nah, ini juga merupakan wujud rasa syukur Pemprov DKI Jakarta dengan menggelar panggung hiburan rakyat di 4 sampai dengan 5 titik atau 5 lokasi.
Dan untuk mengamankan jalannya panggung hiburan.
Dan malam tahun baru juga Polda Metro Jaya bekerja sama dengan TNI dan juga Satpol PP telah mengerahkan lebih dari 10.000 aparat gabungan.
Untuk berjaga-jaga di setiap lokasi hiburan dan juga di pusat-pusat peribadatan seperti itu.
Agar masyarakat yang juga akan beribadah atau mengucap syukur di malam tahun baru seperti misalnya di katedral, gereja, masjid, dan musola untuk berzikir bersama.
Sejauh ini.
Karena panggung hiburan saat ini masih tetap terus diwarnai dengan pertunjukan atau penampilan artis-artis ibu kota.
Saat ini Raja Dangdut Rhoma Irama lagi menggoyang kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Masyarakat terus membanjiri Bundaran Hotel Indonesia.
Iqbal dan juga Mayfrey.
Itu yang ditunggu-tunggu. Ada Raja Dangdut.
Arman Helmi, terima kasih informasinya.
Jangan lupa joget-joget juga loh.
Harus Udah ada.
Raja dangdut di sana.
Nah, kalau tadi kita sudah melihat bagaimana suasana.
Di Bundaran Hotel Indonesia bersama Arman Helmi.
Lalu bagaimana yang ada di Monumen Nasional?
Sudah ada produser lapangan kami, ada Wahyudi di sana.
Wahyudi, bisa Anda jelaskan bagaimana suasana di Monas malam ini?
Iya, selamat malam Iqbal dan Sarah.
Dan selamat tahun baru 2022.
Semoga resolusi kita di tahun 2020 semua dapat terwujud.
Dan diijabah oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dan di situasi terkini dari Monumen Nasional.
Meskipun hujan terus mengguyur kawasan Monumen Nasional.
Sejak sore kemarin ya, tanggal 31 Desember 2019.
Dan sampai detik ini di pukul 00 waktu 10 waktu Indonesia Barat.
Ini terus mengguyur kawasan Monas.
Namun tidak menyurutkan antusiasme dan juga semangat.
Masyarakat yang datang ke Monumen Nasional.
Untuk merayakan pergantian tahun dan memasuki tahun 2020 ini.
Dan menariknya tak hanya warga Jakarta.
Iqbal dan Sarah.
Yang hadir di Monumen Nasional.
Namun juga banyak sekali para pengunjung yang datang dari luar Jakarta.
Bahkan dari Pulau Jawa.
Berbeda dengan beberapa titik yang ada di Jakarta.
Yang berisikan relief sejarah Monas.
Sejarah ibu kota Jakarta.
Dan juga sejarah perjuangan para pahlawan kita.
Termasuk proklamasi kita di tahun 19.
Monas juga secara resmi menampilkan air mancur menari.
Yang menjadi daya tarik para pengunjung yang datang dari luar Jakarta.
Yang selama ini mungkin hanya bisa melihat dari media televisi.
Dan juga dari media sosial.
Kemudian dari pihak Monas.
Secara resmi memang tidak menampilkan adanya tampilan ataupun atraksi.
Dari kembang api seperti tempat-tempat lain.
Misalnya di Bundaran Hotel Indonesia.
Namun di sini.
Antusiasme dan semangat warga.
Akhirnya memberikan sebuah swadaya.
Untuk meramaikan suasana Monas.
Inilah kembang-kembang api dari swadaya masyarakat.
Yang datang dari Jakarta dan luar Jakarta.
Untuk meramaikan semangat tahun baru.
Yang ada di kawasan Monumen Nasional.
Dan di sini kami melihat warga ataupun masyarakat.
Masih terus berkumpul.
Mengitari ataupun mengelilingi kawasan Monas.
Sambil memanjatkan doa satu sama lain.
Untuk agar nantinya di
Resolusi tahun 2020 dapat terwujud.
Kemudian dari sisi pengamanan.
Kami melihat dari setiap pintu gerbang.
Yang ada di Monas.
Terus dijaga oleh aparat kepolisian.
Dan juga dibantu oleh Satuan Polisi Pamung Praja.
Yang terus berjaga-jaga.
Untuk mewujudkan situasi Monas.
Di hari tahun baru ini.
yang kondusif dan juga aman.
Iqbal dan Sarah.
Itu tadi laporan yang komprehensif sekali.
Dari koresponden kita Wahyudi Ritonga.
Dari Monumen Nasional.
Itu sangat menarik sekali.
Tetap jaga kesehatan.
Nanti jangan sampai setelah pulang-pulang.
Karena kehujanan langsung sakit.
Apalagi resolusi 2020 tentunya harus sehat.